DPP PDI Perjuangan hari ini mengumumkan nama 50 calon kepala daerah yang akan diusung pada Pilkada serentak 2019.
Pengumuman dan pemberian tiket rekomendasi dipimpin Ketua Umum Partai Banteng Megawati Soekarno Putri di kantor DPP PDI Perjuangan.
Dihadiri jajaran pengurus DPP PDI Perjuangan, Megawati mengumumkan dan memberikan surat rekomendasi kepada 50 calon kepala daerah.
Yang akan diusung Partai Banteng pada Pilkada serentak September mendatang.
Calon kepala daerah tersebut terdiri atas satu pasangan calon gubernur dan 49 pasangan calon kepala daerah untuk kabupaten kota.
Satu pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang resmi diumumkan untuk Pilkada Sulawesi Utara.
Di mana PDI Perjuangan mengusung pasangan petahana Oli Dondo Kambe dan Stephen Kandau.
Sementara calon kepala daerah untuk Pilwalkot Solo dan Medan akan diumumkan pada waktu yang berbeda.